Disposisi ke kami semua anggota, saya lupa persisnya, saya juga sudah disposisi, saya akan hadir.
Kebetulan gini, saya lupa beberapa hari lalu itu sudah ada surat dari Komisi 2 yang sampai di Ketua KPU dan didisposisi ke kami semua anggota.
Saya lupa persisnya, saya juga sudah disposisi, saya akan hadir.
Yang jelas disposisinya ke semua komisioner, tapi kan yang maju ke meja saya ya tentu untuk saya kan.

Pertanyaan-pertanyaan itu ya kami harus mempersiapkannya.
Tapi yang jelas kalau undangannya itu dalam rangka evaluasi tahapan penyelenggaraan pemilu.
Tapi apakah nanti spesifik di Sirekap atau bagaimana itu kita lihat nanti ya.
Lupa saya jam 9 atau jam 10 ya.